Eksis hingga usia 94 tahun, Kopi Koktong di Pematang Siantar, Sumatera Utara ini
Tetap mempertahankan cita rasa istimewanya.
Aroma kopi yang pekat, kental, dan tidak berampas.
Yang ditanam di dataran tinggi Simalungun, Sumatera Utara.
Kopinya itu bagus sekali.
Nggak encer, nggak apa, tapi sedap sekali.
Kopi Koktong diracik dengan peralatan manual seperti teko dan saringan.
Menu minumannya juga tidak ada cappuccino atau latte.
Yang dijual di sini hanya kopi hitam dan kopi susu.
Setidaknya 200 gelas terjual di kedai ini dalam satu hari.
Ikannya itu tidak ada beda-bedanya dari dulu sampai sekarang.
Jadi pelanggan kita pun tidak bisa lari, terus di sini terus.
Top di sini.
Pengunjung membayar Rp12.000 untuk secangkir kopi hitam.
Dan Rp18.000 untuk kopi susu.
Bukan juga kekinian, roti ini mulai diproduksi 40 tahun yang lalu.
Kuliner roti ganda khas dengan roti tawar tebal berukuran besar.
Yang diberi isian krim dan coklat meses atau selai serikaya.
Toko roti ini berada di Jalan Sutomo, Pematang Siantar.
Meski rotinya sederhana,
Rasanya membuat panganan ini selalu dicari banyak orang.
Memang setiap tahun udah tradisi seperti ini ya.
Pasti kita nggak pernah lupa yang namanya roti khas Siantar, roti ganda.
Ada perbedaan.
Dia selalu jaga rasa dan kualitas.
Ada pula roti berukuran mini berisi coklat dan kelapa.
Satu buah roti jumbo harganya Rp18.000 per bungkusnya.